Bareskrim Polri mengungkap kasus tindak pidana perdagangan orang atau TPPO.
Dengan modus program magang mahasiswa ke Jerman.
Ada 1.047 mahasiswa dari 33 perguruan tinggi di Indonesia yang jadi korban.
Bareskrim Polri menyebut dua perusahaan di Indonesia mendekati pihak Universitas.
Dan menawari program magang kerja atau Ferienjob di Jerman.
Mahasiswa yang direkrut ini wajib membayar sejumlah uang untuk bisa ikut dalam program tersebut.
Polisi bilang para mahasiswa justru dipekerjakan tidak sesuai jurusan.
Polisi telah menetapkan 5 orang sebagai tersangka.
Faktanya yang telah disampaikan dan diketahui, mahasiswa tersebut dipekerjakan secara non prosedural.
Setelah dilakukan pendalaman, hasil yang didapat bahwa program ini dijalankan.
Sebanyak ada, ini masih proses pendalaman ya.
Beberapa universitas di Indonesia dengan total mahasiswa juga yang diberangkatkan.
Ini sebanyak 1.407 mahasiswa dan 33 universitas.
Ada 1.000 lebih mahasiswa yang jadi korban TPPO bermodus magang.
KBRI Berlin sendiri menjelaskan.
Ferienjob atau kerja paruh waktu adalah dalam aturan ketenagakerjaan Jerman.
Pertanyaannya, apakah ini memang kasus TPPO?
Apakah Indonesia juga harus menghentikan pengiriman mahasiswa ke Jerman?
Untuk bisa mengikuti program magang ini.
Malam hari ini kita akan berbincang dengan anggota Komisi 1 DPR.
Selamat malam, gimana kabarnya Mbak Audrey?
Sehat selalu. Selamat hari Minggu.
Bang Dev, jadi sebenarnya kasus TPPO yang melibatkan 1.000 lebih mahasiswa ini
Ini sebenarnya tergolong TPPO atau gimana sih, Bang?
Tapi yang dari informasi yang kami terima, kami dapatkan bahwa mereka ini.
Kan membayar sejumlah uang untuk berangkat, termasuk kebutuhan-kebutuhan.
Jadi jangan sampai tenaga.
Mahasiswa kita yang dengan harapan dan impian untuk berangkat ke sana.
Untuk mendapatkan pengalaman, mendapatkan juga mungkin uang hasil kerja.
Dan juga mungkin bisa berharap mereka bisa melanjutkan pendidikan.
Tingkat lanjutannya di sana.
Akhirnya malah dieksploitasi menjadi tenaga kerja murah.
Atau bahkan yang di bawah dengan gaji UMR Jerman ya.
Saya aja waktu saya kuliah di US juga.
Kerjakan aja asal selama masih mengikuti aturan dan juga undang-undang hukum yang berlaku.
Ya, jam kerjanya, lalu fasilitas kerjanya.
Nah, hal itu yang harusnya menjadi.
Tapi yang menjadi masalah lain adalah.
Kalau tidak salah dimintai juga uang ya?
Nah itu yang dari awal itu saya bilang kan.
Dibayar. Ini kan jadi sama kayak misalnya kayak yang masyarakat Rohingya gitu ya.
Mereka tuh ngebayar per kepala sampai 1.000 dolar, 2.000 dolar.
Kalau misalnya anak anak mahasiswa ini kan berarti mereka anak anak berpendidikan.
Mungkin dari keluarga yang juga berkecukupan lah.
Bisa sampai sekolah, sampai kuliah, bisa sampai berangkat.
Nah, jangan sampai orang tua mereka itu yang mungkin sudah nabung.
Justru akhirnya ditipu oleh sekelompok orang.
Oke, ya, tapi gini juga Bang Dev yang jadi permasalahan.
Ferienjob ini magang di Jerman.
Merupakan salah satu programnya Kampus Merdeka di Kementerian Pendidikan ya.
Sudahkah dimintai keterangan mungkin dari Kemendikbud?
Ya, ya itu tadi pokoknya.
Jangan sampai program ini sudah berjalan dengan baik.
Jadi selain daripada 1.000 yang terkena penipuan ini.
Banyak ribuan daripada mahasiswa Indonesia.
Yang sudah mendapatkan pengalaman dan juga hasil yang baik.
Karena ini program bukan program baru berjalan setahun 2 tahun.
Dan ini juga termasuk program dalam Kampus Merdeka ya Bang ya? Dan juga sudah melibatkan banyak negara.
Yang dipunyai oleh Kementerian Pendidikan.
Nah, itu sudah dimintai keterangan nggak dari Komisi 1 kepada Kemendikbud?
Ya, kita minta kementeriannya dari.
Maaf, kita minta informasinya dari kepolisian.
Nah, lalu dari kepolisian dari Kemlu lah yang menelisik ini sejauh mana keterlibatan.
Baik, apakah ada oknum yang terlibat atau apakah ini hanya sekelompok orang yang.
Ya, saluran komunikasinya agak kurang baik, Bang. Ini.
Oke, kalau gitu sekarang saya menyambung ke pertanyaan berikutnya.
Kalau begitu apakah akan mempengaruhi hubungan Indonesia dengan Jerman?
Karena ini kan hal sensitif ya, Bang.
Pemerintah Jerman mengeksplor Indonesia.
Bukan pemerintah Jerman mengeksploitasi masyarakat Indonesia.
Tapi ini adalah sekelompok orang yang memanfaatkan program ini untuk kepentingan individu.
Dan pasti juga ketika kita membahas ini dan melaporkan ini.
Dengan kejadian dugaan tindak TPPO ini?
Jadi untuk program magang.
Untuk program magang sebaiknya dihentikan kah? Ya, program ini jangan sampai jangan.
Enggak, jangan, jangan sampai dihentikan.
Karena banyak juga mahasiswa Indonesia yang mendapatkan manfaatnya.
Memang ada 1.000 yang sekarang ini terdata sudah terkorban.
Akan tapi banyak ada puluhan atau mungkin ratusan ribu masyarakat mahasiswa Indonesia yang telah menikmati program ini.
Jadi yang harus diusut ini adalah proseduralnya sebagaimana.
Lalu juga mereka yang memanfaatkan.
Dan juga memperdayakan dan juga menipu mahasiswa itu mereka untuk ditarik.
Dan kita juga perlu ada perbaikan juga tentunya dari proseduralnya.
Sehingga jangan sampai ada lagi yang tertipu.
Harus ada perbaikan ya supaya magang di Jerman ini tidak kembali bermasalah.
Apalagi dugaan eratnya dengan tindak pidana perdagangan orang.
Terima kasih anggota Komisi 1 DPR.
Devi Karno sudah berbagi pandangan di Sapa Indonesia Malam. Yo.